Sebuah video menjadi viral di media sosial.
Memperlihatkan aksi perundungan terhadap seorang remaja.
Yang tinggal di panti asuhan.
Dari keterangan polisi, kasus ini bermula saat
Salah seorang pelaku melakukan tindakan pelecehan seksual.
Peristiwa ini kemudian diketahui oleh istri pelaku.
Yang justru mengajak 8 orang lainnya.
Untuk menginterogasi korban.
Tak hanya menginterogasi, pelaku juga memukuli korban.
Mengetahui hal ini, ibu korban langsung melaporkan.
Kasus perundungan disertai pengeroyokan ini.
Ke Polresta Malang Kota.
Usai melakukan gelar perkara secara tertutup.
Polisi menetapkan 7 dari 10 terduga pelaku.
Penganiayaan dan pelecehan seksual.
Satu merupakan tersangka persetubuhan.
Dan 6 merupakan tersangka penganiayaan.
Sementara tiga lainnya yang sebelumnya turut diamankan.
Dikembalikan ke orang tua dan berstatus sebagai saksi.
Kalau dari 10 yang sudah kita amankan,
7 orang anak yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Hal ini berdasarkan kepada peranan-peranan masing-masing.
Yang dipersesuaikan dengan hasil visum.
Selanjutnya, berdasarkan bukti-bukti dan fakta-fakta.
Yang sudah kita amankan.
Untuk tersangka persetubuhan dijerat.
di poresta malangkota
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.
Sementara untuk tersangka penganiayaan.
Dijerat dengan pasal 170 ayat kedua tentang penganiayaan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.